Saudara, kita beralih ke Sitaro, Sulawesi Utara.
Warga nekat kembali ke rumah mereka di sekitar Gunung Ruang yang tengah erupsi.
Untuk mengambil barang mereka.
Saudara, inilah visual warga yang baru kembali dari Pulau Ruang.
Tampak tumpukan barang perabotan rumah berada di atas perahu.
Warga ini merupakan pengungsi Gunung Api Ruang.
Yang berada di posko pengungsian.
Sesampainya di Pulau Tagulandang, barang ini langsung dibawa untuk diamankan.
Selain itu, saudara, juga tampak sisa abu erupsi gunung masih menempel.
Menurut warga, hingga saat ini masih banyak barang yang tertimbun.
Dan mereka masih akan kembali untuk mengambilnya.
Iya, saya warga pengungsi dari masyarakat Kampung Laempate.
Berapa jam, Pak, dari Pulau Ruang sampai ke Tagulandang ini?
Torang pigi tadi dari jam.
Nanti kembali kemari jam berapa ini?
Semua jam 3.
Tapi kalau dari sini ke sana diperhitungkan setengah jam.
Mereka mengharapkan agar pemerintah.

Atau menempatkan kami di Pulau Tagulandang ini saja. Ya, masih dekat dengan Iya.
Kepala Badan Nasional Penanggulangan Bencana.
Mengunjungi korban terdampak erupsi Gunung Ruang di Kabupaten Kepulauan Sitaro.
Kepala BNPB mengunjungi dua titik pengungsian masing-masing.
Dan Desa Apengsala di Pulau Tagulandang.
Jadi saya langsung ke Pulau Tagulandang dan Pulau Siau.
Tadi Mbak katakan ini sebagaimana arahan Bapak Presiden.
Jadi di Pulau Ruang itu kami yakinkan sekarang kondisinya sudah kosong.
Ada 301 kepala keluarga.
Di Pulau Tagulandang, sebagian sudah ada di Bitung dan Manado.